Dan hari ini kita tahu ada yang berulang tahun, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo ya.
Presiden Joko Widodo membagikan paket sembako kepada warga Ciawi Bogor, Jawa Barat.
Dan saat pembagian sembako berlangsung, Presiden Jokowi menerima ucapan selamat dari ratusan warga yang sudah antre sejak pagi.
Setibanya di lapangan Kampung Ciawi, Harjasari, Presiden Jokowi langsung disambut warga yang ingin bersalaman.
Dan mengucapkan selamat ulang tahun langsung kepadanya.
Presiden Jokowi ditemani Ibu Negara Iriana dan dua anaknya.
Presiden juga didampingi Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono dan Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Presiden membagikan paket sembako yang berisi 5 kg beras, minyak goreng, gula, dan teh.
Ada 3.000 paket sembako yang dibagikan.
Selamat ulang tahun, semoga panjang umurnya Bapak Jokowi.
Semoga dia sehat.
Selamat ulang tahun, semoga panjang umur, makin sehat, semoga dimudahkan segala urusannya.
Jadi ngurusin rakyatnya juga lebih gampang, lebih aman, rakyatnya lebih maju lagi.
Selamat ulang tahun, semoga sukses selalu dalam menjalankan tugas kenegaraannya.
Selamat ulang tahun, selamat panjang umur, negara sukses.
selamat ulang tahun